Penumpukan calon penumpang terjadi di pelabuhan penyeberangan Kalianget.
Tujuan Kepulauan Kangean, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur pada Rabu siang.
Ratusan calon penumpang yang sudah datang sejak pagi tak sabar ingin segera naik ke kapal.
Hingga mengabaikan protokol kesehatan.
Mereka tidak menjaga jarak, bahkan banyak yang tidak mengenakan masker.
Kerumunan juga terjadi di depan loket pembelian tiket.
Loket yang hanya terpusat pada satu titik ini membuat antrean ratusan calon penumpang tak terhindarkan.
Bahkan tidak terlihat adanya petugas yang mengatur pembelian tiket.
Pihak ASDP KMP Monggiono Hulalo mengatakan penumpukan calon penumpang ini terjadi.
Lantaran adanya dua jadwal keberangkatan kapal yang bersamaan dari Pelabuhan Kalianget.
Dan dua kapal milik Dharma Lautan yang berlayar.
Petugas-petugas yang mengatur di area pembelian tiket harusnya kan menjaga jarak.
Kan sekarang lagi musim pandemi.
Orang bisa dilihat sendiri saling dempet-dempetan untuk mendapatkan tiket.
Kalau masalah kerumunan, antrian itu kan karena kita kenapa harus ngantri?
Karena pelayanan kan kita 3 kapal, sehingga jam kita jam 10.
Baru ada pelayanan untuk penjualan tiket.
Jadi kalau antrian itu karena terbentur dengan pergantian.
Saat ini Kabupaten Sumenep masih menerapkan PPKM level 2.
Sehingga masih ada pembatasan aktivitas masyarakat.